mari kita berangkat
Pati.
Maaf jika kedatanganku tiba-tiba.
Aku tidak bisa menahan kegusaranku, Nawangwulan.
Tidak perlu meminta maaf.
Prabu Giripati.
Apa yang sudah kamu ketahui tentang pusaka?
Ya, aku sudah mengetahuinya.
jangan sekali kami berpacaran brooke
Apa kau sudah tahu tujuanku untuk datang ke sini?
Apa ini tentang pernikahanku, Yunda?
Sebelum kau melangkah lebih jauh.
Pikirkanlah sekali lagi.
Tidak ada yang perlu aku renungkan, Yunda.
Bukankah sudah pernah aku katakan kepada Yunda?
Yang aku takutkan.
Kamu belum siap menjalani takdir sebagai seorang manusia.
Menjalani takdir sebagai seorang manusia.
Penuh dengan lika-liku, Dinda Nawangsari.
Kebahagiaan dan kesedihan akan datang dengan silih berganti.
Apa kamu sudah siap?
Aku sudah siap, Yunda.
Kamu siap melihat priamu akan bertambah tua?
Dan kehilangan pria yang kau cintai suatu saat nanti.
Apa yang Yunda maksud dengan kehilangan?
Kamu itu seorang bidadari.
Kamu itu abadi, Dinda Nawangsari.
Sampai kapan pun kau tidak akan pernah bertambah tua.
Aku tidak akan pernah mundur.
Dan tidak akan pernah bisa mundur lagi.
Aku telah mengandung seorang bayi dari kekasihku, Yunda.
Yunda tidak perlu lagi datang kepadaku.
Dan tidak perlu lagi membujukku.
Tetapi terima kasih.

Ramai sekali lapak Nawangsi.
Yang ini tiga keping.
Perak, bahannya ada.
Atau aku minta sedikit.
Dari keuntungan Nawangsi.
Untuk membayar sewa lapak.
Ikutlah denganku sekarang.
Kalau kau terus berlari,
Akan aku ratakan lapakmu.
Ah!
Wah.
Kamu siap melihat priamu akan bertambah tua?
Dan kehilangan pria yang kau cintai suatu saat nanti.
Aku sudah siap menjalani kehidupanku.
Sebagai manusia seutuhnya.
Kakang dari mana saja?
Lanjar sudah siapkan makan malam untuk Kakang.
Aku tidak bisa bermalam di malam pertama kita.
Kenapa kau menangis?
Bukankah kau sudah berjanji?
Kau tidak akan bersedih apabila Majapahit membutuhkanku.
Ini kan hari pertama pernikahan kita.
Aku tahu aku salah.
Untuk itu aku ingin minta maaf denganmu.
Aku tidak akan menolak kalau Majapahit membutuhkanku.
Janganlah kau bersedih.
Secepatnya aku akan pulang.
Kakang beneran janji akan pulang kan?
Ada.
apa kabar menggolo
Janji akan pulang kan?
Para prajurit-prajurit terbaik Majapahit.
Sebelum matahari menyingsing.
Kita harus menangkap buronan legendaris Majapahit.
Yang selama ini pergi dari bayang-bayang Majapahit.
Dan apa pun yang terjadi.
Kita harus membawa kepala Monggolo ke dalam Majapahit.
Mari kita berangkat.
Maaf jika kedatanganku tiba-tiba.
Aku tidak bisa menahan kegusaranku, Nawangwulan.
Tidak perlu meminta maaf, Prabu Giripati.
Apa yang sudah kamu ketahui?
Ya, aku sudah mengetahuinya.
Saat ini sedang berada di tangan Panguwasa Sagoro.
Mengapa Cakataruk dan Iblis Tompomoko?
Tidak kunjung menyerang Keraton Langit.
Aku tahu di mana dia menuju.
Setro Gunung Mayit. Bersabar.
Prabu. Apalagi yang perlu aku
Mendengar lagi tentang makhluk terkutuk itu. Hari yang cukup melelahkan. Selamat malam, Cahayu. Selamat malam.
Boleh kami berbicara sebentar?
Kami utusan dari Katemunggungan Bagawanta, perwakilan perdagangan di sini.
Katumenggungan? Ada apa ya?
Kami mengajak kerjasama dengan Cahayu di bawah kekuasaan Katumenggungan kami.
Tapi saya tidak mengerti.
Kerjasama di bawah Katumenggungan kami, modal usaha, perkembangan usaha, dan jaminan keamanan ditanggung oleh Katumenggungan kami semua.
Wah, bagus sekali ya.
Tapi apa kiranya timbal balik saya kepada Katumenggungan?